18 ya. Adalah.
Salah satu kelompok gajah yang ada di
Dari hasil pemantauan kawan-kawan.
Bahwa jumlah gajah yang
Muncul itu kurang lebih 18 ekor dan di antaranya ada dua anakan yang masih kecil dan alhamdulillah.
Ini sebagai salah satu upaya bahwa perkembangbiakan gajah di alam masih bisa terjadi.